Operasi justisi dimulai pukul 9 malam dengan sasaran tempat-tempat yang dijadikan lokasi mangkal para pedagang.
Beberapa di antaranya adalah Jalan MT Haryono, Jalan Sultan Agung, Kelurahan Pasar Batang, Desa Pebatan, dan lainnya.
Kawasan tersebut merupakan lokasi yang banyak dijadikan mangkal para pedagang.
Satu persatu pedagang yang masih manggal ditemui dan diminta untuk segera tutup lapak.
Sebagai kompensasi, pedagang yang terjaring operasi justisi diberikan bantuan paket sembako.
Para pedagang mengaku terpaksa tetap membuka lapak karena tidak ada pemasukan untuk memenuhi kebutuhan keluarga.
Apalagi sejak diterapkan PPKM darurat, sebagian dari mereka belum mendapat bantuan sosial.
Selama ini sudah dapat bantuan belum?
Baru dapat ini.
Sejak PPKM.
Selain memberi kompensasi sembako, polisi juga memborong dagangan milik sejumlah pedagang yang masih belum terjual.
Setelah diberi uang, mereka diminta untuk segera pulang.
Ternyata mereka mematuhi nggak, Pak?
Alhamdulillah sebagian besar sudah mematuhi.
Makanya yang belum mematuhi kita himbau untuk segera mematuhi.
Dan seperti rekan-rekan lihat semuanya, hampir sebagian besar sudah tutup semua. Jadi.
Jadi alhamdulillah masyarakat Brebes cukup taat.
Operasi justisi ini untuk memantau pelaksanaan PPKM darurat di Kabupaten Brebes.
Selama PPKM diterapkan, aktivitas warga dibatasi untuk memutus penyebaran COVID-19.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.